Gimana? Udah ada belum?
Belum, saya lagi usaha tapi keganggu sama telepon kamu.
Usaha lain nggak ada, mau jual barang juga nggak ada yang berharga.
Kamu mau ngasih uang buat si adik daftar berenang sama beli bajunya dari hasil nyopet?
Memangnya mau dari mana lagi?
Kamu tega ngasih uang ke anak kamu, uangnya dari hasil nyopet?
Dari hasil berbuat jahat.
Coba tanya ke hati kamu yang paling dalam.
Saya udah bergabung lagi sama bos saeb, tapi belum bisa nyopet lagi.
Padahal bos saeb udah pesen. Saya.
Gak perlu minta sama siapa siapa.
Bos, saya berhasil lolos.
Ada tugas lagi buat kamu.
Abdur foto lagi.
Foto yang kemarin.
Bukan, sekarang foto Arman.
Soalnya foto Deden mah udah.
Saya mau konsentrasi jualan cilok aja.
Junaidi juga udah gak bisa.
Mulai hari ini dia masuk kerja.
Tapi saya belum dapat tugas apa apa.
Jadi nggak tahu harus ngerjain apa.
Bantuin aku aja.
Udah deh, kamu tuh bikin kesel aku terus.
Bikin kesel apa?
Yaudah, gak apa-apa.
Saya pergi dulu.
Iya.
Halo, kamu di mana?
Perasaan kemarin ada di sini, sekarang kok nggak ada.
Mungkin keselip, Bos.
Jangan sedih, Bos.
Siapa yang sedih?
bos gak lupa nyimpen
Tadi udah saya bawa.
Dicari pelan-pelan, Bos.
Maksud kamu dicari dengan teliti?
Kita ketemu Deden.
Gak ada, si Arman selamat.
Nggak jadi after fotonya.
Kalau nggak ketemu, apa yang mau di updruk?
Kenapa nggak berdiri?
Nunggu disuruh sama bos.
Kamu jam segini udah pulang kuliah?
Baru mau berangkat.
Lagi apa?
Mau beli cilok.
Aku juga suka cilok tahu.
Aku ke sana ya.
Kamu beli cilok juga?
Yaudah, kamu ke sini aja.
Yang beli rame?
Mungkin karena lama nggak jualan.
Jadi langganan aku nggak ada yang ke sini.
Atau mungkin cilok udah gak nganteran lagi.
Yang sabar, siapa tahu nanti rame.
Sebentar, ada yang mau aku omongin.
Minta maaf buat apa?
Aku waktu itu ngajak kamu nikah.
Kak Ubed gak perlu minta maaf.
Itu mah hak Kak Ubed mau ngajak nikah siapa aja.
Terus hak kamu juga buat menolak aku ya?
Ya udah kalau gitu mah.
Aku waktu itu sempat kecewa, marah.
Yaudah, kalau gitu saya yang minta maaf.
Kamu gak perlu minta maaf.
Itu bukan salah kamu.
Itu kan hak kamu juga buat menolak aku.
Yaudah kalau gitu mah.
Thank you.
aku ngajak kamu mau berhenti buat minta maaf
Kamu udah mulai nyopet lagi?
Udah tiga kali mau nyopet nggak jadi terus.
Padahal tangan saya udah masuk ke tas orang yang mau saya copet.
Gimana? Udah ada belum?
Saya lagi usaha tapi keganggu sama telepon kamu.
Usaha lain gak ada.
Mau jual barang juga nggak ada yang berharga.
Kamu mau ngasih uang buat si adik daftar berenang.
Sama beli bajunya dari hasil nyopet?
Memangnya mau dari mana lagi?
Kamu tega ngasih uang ke anak kamu?
Uangnya dari hasil nyopet.
Dari hasil berbuat jahat.
Coba tanya ke hati kamu yang paling dalam.
Saya udah bergabung lagi sama bos saeb.
Padahal bos saeb udah pesen.
Saya hari ini harus dapat minimal 500.
Terserah dari berapa dompet.
Kalau bos saeb nanya atau kamu harus lapor.
Kamu mau bilang apa?
Gak usah kamu ingetin juga saya ingat.
Justru kamu yang harus saya ingetin.
Sekarang masih siang.
Hari ini itu sampai nanti malam.
Udah, gak usah banyak ngomong.
Soal foto siapa lagi yang mau dipasang.
Mau mengumpulkan kembali puing-puing yang berserakan.
Jadi dia nggak nyebut nama saya?
Kamu kelihatannya bahagia banget.
Aku kan diterima kerja.
Iya, udah tahu.
Kenapa kamu tadi bilang gitu?
Masalahnya kamu itu kayak bahagia di atas penderitaan orang lain.
Emangnya kamu menderita?
Kok kita jadi kejar-kejaran gini kayak di sinetron?
Ya udah, nggak usah ngejar.
Aku mau pulang.
Kamu dikontak bos saeb.
Dia mau maksa aku gabung lagi.
Aku udah punya kerjaan lain.
Jadi SPG.
Tadi dia ikut interview bareng aku.
Tapi dia gagal.
Dia kayaknya kesel sama aku.
Udah, gak usah mikirin Rosa.
Kamu fokus aja dulu sama kerjaan baru kamu.
Bos Saeb gak ngejar kamu.
Lea udah dapat kerjaan baru.
Terus jadinya kita mau kerja apa?
Ah, aku mah boro-boro bisa nyari atau dapat kerjaan baru.
Merdeka aja belum.
Aku sama Putri juga belum aman.
Bukan kamu sama aku.
Kamu sendiri tahu.
Udah ah, aku mau cari kerja.
Kamu mah kan belum merdeka.